Kondisi arus mudik kendaraan di gerbang tol Cikampek Utama Cikatama terpantau ramai lancar Sabtu malam.
Jumlah kendaraan pemudik yang melintasi gerbang tol Cikampek Utama Cikatama mulai meningkat seiring dengan waktu favorit pemudik untuk melakukan perjalanan ke kampung halaman.
Sejak Sabtu pagi, lebih dari 72.000 kendaraan telah melintasi gerbang tol Cikatama.
Hari ini diprediksi menjadi puncak arus mudik Lebaran 2024 di ruas tol Cikatama.